Kita beralih ke berita sepak bola.
Pemain Persebaya Surabaya, Osvaldo Haay, terpilih menjadi pemain muda terbaik Liga 1.
Berkat penampilannya yang memukau sepanjang kompetisi Liga 1 bersama tim Bajul Ijo.
Osvaldo berhasil mengalahkan Hansa Muyama dari Barito Putra.
Serta Febri Haryadi dari Persib Bandung.
Persebaya Surabaya musim ini cukup meraih sukses.
Selain finish di papan atas, salah satu pemainnya Osvaldo Haay terpilih menjadi pemain muda terbaik Liga 1 musim 2018.
Trofi pemain muda terbaik ini Senin kemarin diserahkan manajer media dan humas PT LIB Hanif Marjuni.
Kepada manajer Surabaya Chandra Wahyudi.
Osvaldo sendiri tidak bisa menerima penghargaan karena sudah pulang ke Jayapura.
Osvaldo dipilih menjadi pemain terbaik karena penampilannya dinilai konsisten.
Serta usia yang masih cukup muda di bawah 23 tahun.
Yang merupakan salah satu syarat penilaian.
Selain itu, Osvaldo membukukan 9 gol dan 2 asis dalam 21 pertandingan Persebaya.
Pesaing Osvaldo Hai adalah Hansamu Yama dari Barito Putra.
Febri Haryadi dari Persib Bandung.
Serta Dendi Sulistiawan Persela Lamongan.
Namun dari tiga kandidat itu, Osvaldo lebih unggul.
Dari banyak pertimbangan tersebut, selain aspek teknis,
Ada statistik yang akhirnya dibandingkan dengan dua nama yang lainnya.
Waduhai dianggap paling mumpuni dan layak.
Dinobatkan sebagai pemain muda terbaik.
Manajer Surabaya Chandra Wahyudi sangat bangga melihat pemainnya bisa meraih penghargaan individu.
Raihan ini bisa menjadi pelipur lara bagi Persebaya yang sebenarnya bisa mendapat dua penghargaan lain.
Yakni pemain terbaik dan top scorer yang akhirnya batal didapat David da Silva.
Harapannya ini bisa menjadi motivasi buat Osvaldo dan juga buat pemain-pemain Persebaya yang lain.
Untuk selalu menunjukkan.
dan juga untuk menurut saya
Terbaiknya di setiap pertandingan.
Penghargaan ini merupakan kali pertama bagi Osvaldo Haay.
Di kompetisi kasta tertinggi di Indonesia.
Sebelumnya penghargaan pemain terbaik Liga 1 musim 2017.
Diraih bek muda Persija, Rezaldi Hehanusa.